Cepet cari gadget.
Yang bisa mendeteksi keberadaan.
Bos dapat info dari Cail.
Dia taruh gadget yang canggih.
Di rumah Jun.
Nunggu tahun baru, Cing.
Kenapa, Bos? Aku nggak ketawa, ha? Marah.
Di mana, di mana?
Pesta tahun baru di rumah kita.
Itu baru namanya anak ayah.
iPad-nya udah dapet, Bos.
Ketemu.
Mau pada ngapain?
Gak boleh maling.
Maling itu perbuatan yang gak baik.
Maksudnya maling hati Pangeran Jin.
Apalagi itu, nggak boleh.
Dosa langsung masuk neraka.
Serahkan hebat kepadaku. Nih, nih, nih, nih. Sini. Nih, nggak.
Nggak boleh.
Ini bukan milik kalian.
Kalian nggak berhak.
Iya.
Om Jin di sini.
Botak.
Hajar, Bos. Hajar. Hajar, Bos. Hajar, Pangeran.
Ya.
Ayo, Bos. Hajar terus pangeran.
Gak ada apa-apa.
Ibu tadi denger kan ada suara gedebak gedebuk.
Ibu tadi juga denger tadi.
Beres bersih. Iya.
Om Jin usir mereka.
Bisa keusir juga.
Mana gak ada apa-apa ya?
Suara apa tadi ya?
Aneh banget deh.
Wow. Ayo.
Ini jatah.
Ini ngapain ikut-ikutan nih?
Itu jatah Imut sama Amit. Terus temen lu.
Si amit-amit cabang bayi ke mana? Hah? Ke mana?
Amit lagi kondangan. Ih.
Ipin kepo deh.
Enak aja kepo.
Kalau soal makanan nggak ada lagi CLBK CLBK.
Kalau kita mulai aja arisannya.
Kebetulan kan semuanya udah pada setor.
Kok alhamdulillah to piye to?
Orang jatuh malah keburu hilang.
Ini rambutannya keluar.
Masih bagus, bisa dimakan ini.
Jalan-jalan.
Siapa?
Aku juga nggak tahu.
Ya udah buat kamu aja.
Kamu yang nemuin.
Terus di rumah kamu.
Jangan, aku kan nggak tahu ini punya siapa.
Kan nggak boleh kita ngaku-ngaku.

Itu kan iPad gue.
Ya pasti mahal lah.
Kalau gue itu pakai barang yang murah.
Pasti gatel-gatel, gak enak.
Ini ada apaan sih?
Terus ada di tangan.
Parah lo, Jun.
Sini Jun, iPad gue, balikin sini.
Om Jin kerjain itu anak-anak bangor.
Coprat caprut.
Copret caprut kak.
Jangan dipegangin.
Ah, siapa?
Megangin.
Ke mana sih Jin? Jin.
Kerjanya nggak becus.
kerjanya gak becus
Aduh.
Aduh.
Ada apakah gerangan?
Jini bawa mandat dari Raja Jin.
Mandak apa itu? Mandak.
Tahu nggak Raja Jin sekarang lagi marah-marah. Aduh. Marah-marah. Gaswat nih, gaswat. Nih mereka. Enggak, Tuh, mereka no.